Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Hidayat Nur Wahid juga mengaku
Tidak mengetahui tentang lagu 2019 Ganti Presiden yang tengah viral.
Ia menegaskan lagu itu tidak ada kaitannya dengan PKS.
Menurut Hidayat, PKS tidak menginisiasi pembuatan lagu ini.
Meski tagar 2019 ganti presiden dibuat oleh kadernya Mardani Alisera.
Lagu ini tidak ada hubungannya dengan PKS.
Sebelumnya lagu bertajuk 2019 Ganti Presiden viral di media sosial.
Lagu berdurasi 5 menit ini memiliki lirik berupa protes kepada pemerintahan saat ini. Secara prinsip tentu.
agar dia sibuk bekerja agar dia tetap berada
Anda kan juga harus mengkritisi, di luar tagar itu banyak tagar yang lain loh. Tagar dia sibuk bekerja, tagar dia tetap dua periode. Kenapa ya tidak dipertanyakan?